Ya pemirsa, saat ini kami sudah berada di JPO di kawasan Daan Mogot.
Seperti Anda lihat, ini baru saja dipercantik oleh Pemprov DKI Jakarta.
Atapnya sendiri berwarna putih dan sebagian besar jembatan ini berwarna biru.
Karena ini adalah bernuansa futuristik.
Seperti yang Anda lihat di belakang saya juga sudah tersedia lift berkapasitas 13 orang.
Dan akan membantu warga yang membutuhkan kebutuhan khusus untuk melintasi JPO ini sendiri.
Dan tentunya di sebelah kiri saya dan juga di belakang saya sudah dibantu oleh CCTV untuk memantau semua keamanan JPO ini.
Namun, untuk mempercantik 9 JPO di 5 kawasan DKI Jakarta,
Dinas Bina Marga DKI Jakarta mengajukan anggaran 110 miliar rupiah dalam kebijakan umum anggaran prioritas plafon.
Anggaran sementara 2000.
Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta Hari Nugroho menjelaskan,
Alokasi anggaran itu sesuai dengan kebutuhan Jakarta yang sedang berkembang sebagai wajah kota modern.
Paling banyak anggarannya itu satu adalah untuk lift.
Seperti lift ini nanti bisa dipastikan itu 3,5 sampai 4 miliar.
Sisanya untuk konstruksi.
Sebagian besar warga mendukung fasilitas JPO.
Yang baru dipercantik dan merasa wajar dengan anggaran yang diperlukan sekitar 10 hingga 15 miliar per jembatan.
Karena kenyamanan dan keamanan warga juga terfasilitasi.
Ya mungkin kata saya nyaman ya, soalnya kan saya juga sering ke jalan lewat sini juga.
Bagus sih ya, maksudnya kayak JPO ini kan kayak mirip di Senayan gitu ya.
Namun, salah satu pengamat tata kota Elisa Sutanujaya mengkhawatirkan JPO yang baru dipercantik tidak terjaga.
Sehingga bisa menjadi PR besar untuk Pemprov DKI Jakarta.
Semoga bahannya ini sudah dipikirkan mudah dirawat, karena di sini banyak sekali debu dan truk.
Lalu yang kedua kita lihat masih banyak trotoar yang belum selesai dan ini harus jadi PR besar.
Buat Pemprov DKI menyelesaikan trotoar yang menuju ke JPU ini.
Anggaran untuk pembangunan JPO Instagramable pada 2020 lebih murah ketimbang 3 JPO kekinian yang sudah dibangun di kawasan Sudirman.
JPO Bundaran Senayan menelan biaya 17
4 miliar rupiah.
Lalu JPO Gelora Bung Karno 18,5 miliar rupiah.
Sedangkan JPO Polda Metro Jaya menelan biaya 19,3 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.